Kita tergabung dengan Fikri Rofiul Haq, relawan Medical Emergency Rescue Committee atau MERCY di Gaza.
Selamat sore waktu Indonesia, Mas Fikri ya.
Ya, selamat siang waktu Gaza, Mas Ferdi.
Baik, terima kasih Mas Fikri. Kita ingin kembali memastikan Mas Fikri bagaimana keadaan Mas Fikri di sana.
Kita tahu ada ultimatum untuk meninggalkan Gaza dari Israel. Silakan, Mas.
Ya, sampai saat ini memang dentuman-dentuman bom yang terus dilancarkan oleh Israel masih rutin terdengar, ya.
Dan kondisi saat ini saya dan juga dua relawan Mercy lainnya aman dan sehat.
Kami sedang mengamankan diri di Wisma Dr. Jose Rizal, masih satu lingkungan dengan Rumah Sakit Indonesia.
Ya, memang kabarnya kami juga mendapatkan berita bahwa pemerintah juga ingin mengevakuasi 10 WNI yang ada di jalur Gaza.
Namun berita yang saya dapatkan sampai saat ini.
Sudah tujuh warga Indonesia yang menyetujui evakuasi tersebut.
Dan mereka masih dalam proses pengevakuasian untuk keluar dari Gaza.
Untuk tiga relawan Mercy termasuk saya sendiri, kami akan stay di jalur Gaza.
Itu perintah dari Mercy Pusat.
Oke, apakah sampai hari ini masih ada yang
Eksodus begitu karena memang dalam waktu 24 jam ada ultimatum untuk mengungsi begitu, Mas.
Ya, memang kemarin sore kami mendapatkan kabar bahwa
Dari bahwa seluruh warga yang berada di jalur Gaza bagian utara untuk mengungsi ke
Jalur Gaza bagian selatan.
Karena memang dikabarkan Israel akan menyerang.
Serangan darat dan juga akan membombardir jalur Gaza bagian utara.
Namun memang kabar tersebut ternyata hanyalah jebakan di mana para sebagian warga.
Jalur Gaza yang ada di bagian utara sudah banyak yang mengungsi ke.
Ke jalur Gaza bagian selatan.
Namun beberapa menit setelah mereka turun ke jalan, ternyata Israel membombardir.
Pengungsi yang sedang mengevakuasi.
Sehingga menyebabkan 70 orang meninggal dan juga 200 lainnya luka-luka.
Untuk kami sendiri juga kami dari kemarin semenjak mendapatkan kabar tersebut.
Kami masih stay di Wisma Dr. J.C. Rizal yang masih lingkungan Rumah Sakit Indonesia.
Kami ingin memastikan kembali bahwa Anda tadi menyebutkan tiga orang.
Termasuk Anda sendiri masih akan bertahan di Gaza atas perintah Mercy Pusat.
memastikan di mana lokalnya
Memastikan di mana lokasi aman Anda.
Saat ini dan seperti apa?
Apa situasi di sekitar Anda? Apakah masih cukup mencekam begitu?
Ya, memang sampai detik ini suara bom bom yang terus terdengar.
Dari serangan Israel yang memang mereka masih aktif menyerang di jalur Gaza.
Terutama mereka sangat intens menyerang di saat malam hari.
Untuk mengganggu masyarakat masyarakat Gaza yang sedang beristirahat.
Dan juga kami juga masih melihat kesibukan para medis yang berada di Rumah Sakit Indonesia.
Yang terus mengangkut pasien-pasien luka-luka maupun korban meninggal.
Yang terus dilarikan ke rumah sakit sampai saat ini.
Sejauh ini memang sudah kami mendapatkan dari Kementerian Kesehatan.
Sudah tercatat 1.900 orang meninggal dari kalangan Palestina. 614.
Anak-anak dan juga 370 wanita.
Dan juga korban luka-luka mencapai sudah mencatat 7.600 lebih korban luka-luka.
Untuk dari pihak Rumah Sakit Indonesia juga kami mendapatkan kabar bahwa.
Sudah 300 kurang lebih korban yang meninggal yang dilarikan ke rumah sakit Indonesia.
Dan juga 1.200 orang korban luka-luka yang dilarikan ke rumah sakit Indonesia.
Dan juga masih banyak puluhan warga yang masih menjalani rawat inap di Rumah Sakit Indonesia.
Oke, Mas Fikri, di tengah intensitas serangan yang masih tinggi.
Bagaimana dengan suplai makanan, air, dan juga kebutuhan kebutuhan mendasar lainnya.
Seperti listrik kabarnya juga terganggu di sana.
Di jalur Gaza juga sangat.
Sudah mendapatkan krisis yang banyak.
Di mana krisis pangan juga melandai masyarakat Gaza.
Saya juga sudah beberapa kali, dua kali ke minimarket.
Sudah banyak sekali makanan makanan yang sudah kosong di rak-raknya.
Artinya mereka juga.
Kalau memang perang ini masih terjadi, krisis pangan akan menjadi.
Akan menjadi isu terbesar untuk masyarakat Gaza juga.
Dan juga selain itu mereka juga mengalami krisis listrik.
Di mana mereka terpaksa menjalani hidup tanpa adanya listrik.
Dan mereka kebanyakan saat ini mereka mengungsi ke tempat-tempat.
Yang mereka anggap aman di sekolah-sekolahan PBB.
Dan juga rumah sakit termasuk Rumah Sakit Indonesia.
Dan tentunya rumah sakit-rumah sakit yang ada di Jalur Gaza.
Mereka mengalami krisis obat-obatan di mana jumlah korban.
Yang terus selalu berdatangan setiap jamnya, bahkan.
Karena masih banyak sekali korban-korban.
Yang masih berada di runtuhan puing-puing rumah mereka.
Yang di mana pihak medis sampai saat ini juga masih terus.
Mencari korban korban yang memang belum ditemukan.
Baik, Mas Fikri Rafiul Haq, kita pastikan kondisi Anda.
Dalam kondisi yang aman begitu ya di tengah perjuangan Anda saat ini.
Dengan teman-teman Mercy lainnya dan juga warga Indonesia lainnya.
Yang memang sedang diupayakan untuk diungsikan ke tempat yang lebih aman.
Dari intensitas serangan yang berlangsung saat ini di sana.
Terima kasih Mas Fikri Rafiul Haq, relawan Medical Emergency.